Itu tadi pertanyaan dari Pak Arief Hidayat.
Yang dilihat adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Ngapain kita bahas-bahas lagi tentang Sirekap ini?
Sekali lagi, saya hormat saya kepada Bapak Arief Hidayat.
Karena Bapak sudah mengingatkan kami bahwa kami ini adalah sarjana hukum.
Dari tadi kita kuliah komputer.
Tadi pada waktu mengirim tabik saya lihat cincinnya bagus-bagus itu.
Kalau ternyata yang dipakai dalam SK pengumuman final perhitungan suara.
Adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Bukan hasil dari Sirekap.
Masih perlu nggak Bapak kuliah di sini?
Masih perlu nggak kita bahas tentang Sirekap?
Masih perlu nggak saksi menjawab pertanyaan dari Pak Repli dan Bambang?
Bambang yang selalu ngeyel tentang Sirekap ini.
Pak Hotman, tadi saya sudah tegaskan.
Ini didalilkan kami mahkamah berkepentingan mendapatkan penjelasan soal ini.
Jangan dianggap kehadiran orang itu tidak penting.
Jadi jangan persoalkan kehadirannya lagi.
Pertanyaannya, apakah saksi setuju?
Karena yang diumumkan itu adalah perhitungan manual dan berjenjang.
Bukan hasil dari Sirekap.
Keliru juga.
Sama yang Majelis, Majelis satu lagi. Silakan. Baik, Yang Mulia. Cukup, Cukup. Saya Pernyataan ngeyel itu. Cukup, cukup Pak Bambang.
Sudah saya sampaikan tadi, silakan. Hotman. Baik, terima kasih yang.
Mulia. Ya, saya bisa memaklumi situasi seperti ini.
Tapi karena memang kenyataannya yang mulia memang.